Tamu Hotel Roa Roa Palu belum ditemukan setelah hotel tersebut runtuh diguncang gempa pada Jumat lalu.
Namun manajemen hotel mengatakan ada tanda-tanda kehidupan di bawah runtuhan bangunan hotel berlantai 7 itu.
Seorang pegawai perusahaan listrik negara Sulselbar yang terjebak di reruntuhan Hotel Roa Roa Palu sempat mengirim pesan singkat kepada anaknya.
Pegawai PLN tersebut menginap di Hotel Roa Roa bersama istrinya.
Pencarian pun dilakukan dengan fokus di kamar nomor 317 lantai 3.
Saat pencarian oleh tim evakuasi, pegawai PLN ini pun merespons dengan ketukan.
sms ke anaknya kemudian anaknya mengirimkan sms ke pln dan pln ini mengirimkan sms ke masyarakat
Selain di lantai 3, pencarian juga dilakukan di toilet lantai 1.
Menurut pihak manajemen hotel, juga ada respons ketukan dari area tersebut.
Korban diduga seorang karyawan hotel yang terjebak di dalam toilet.
Hingga Senin siang, petugas masih berusaha mengevakuasi para korban yang tertimbun di reruntuhan Hotel Roa Roa.
Teddy Zuhari, Palu.